Sebelah timur kota Gaza. Namun kini sekolahnya hancur karena serangan Israel. حرب كنت بدرس في مدرسة الحرية في حي الزيتون شرق مدينة غزة. الآن بسبب العدوان الإسرائيلي.
Di dunia karena formasi stalaktik dan stalagmitnya.
Nah, akhirnya dikenalin deh waktu itu tuh sama asisten PPOP.
Dan memprediksi fenomena iklim ini akan terjadi pada semester kedua tahun 2020.
Atau Anda sendiri nih pemirsa.
Menuju Stasiun Tegaluar, Bandung, Jawa Barat.

Sebanyak 1,7 kilokalori per kilogram berat badan per jam.
Juga ngerti itu gimana sih budaya Indonesia atau gimana sih makanan Indonesia.